Setelah 22 tahun, timnas sepak bola Indonesia akhirnya memiliki jersey alternate atau jersey ketiga.
Peluncuran jersey ketiga timnas Indonesia ini didominasi warna hitam dengan garis berwarna kemasan.
Garuda Store di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta dipilih sebagai tempat peluncuran jersey ketiga Timnas Sepak Bola Indonesia. Dari atas kita keliling ke bawah.
Dihadiri langsung oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan, jersey ketiga Timnas Indonesia ini merupakan kerjasama PSSI dengan produsen apparel lokal Mills.
Berbeda dengan jersey pemain yang didominasi warna hitam, untuk jersey ketiga bagi penjaga gawang dipilih warna kuning terang.
Sebelumnya PSSI juga telah meluncurkan jersey timnas untuk pertandingan kandang dan tandang.
Ketiga jersey ini dipastikan akan dipakai timnas di semua kelompok umur dan juga akan digunakan timnas Indonesia di ajang Piala Dunia U20 tahun depan.
Pemilihan warna tentu hitam kita tahu, hitam adalah warna yang up to date.
Kemudian mana masuk ke mana saja.
Dan ada guratan gold atau emas sana.
Itu filosofinya menginginkan bahwa nanti ke depan Garuda kita akan memberikan tinta emas kepada sepak bola Indonesia.
Ya, mudah-mudahan dengan baju baru ketiga ini mereka akan lebih semangat lagi.